Tanggapannya terkait penetapan tersangka mantan Dirut Pertamina, Pak, Bu Karen.
Sampai 2,1. LNG.
Ya begini, saya tentu tidak mau mendiskreditkan siapa pun.
Tetapi sejak awal saya bilang bahwa ketika saya dipercaya diberi amanah oleh Bapak Presiden sebagai pembantu beliau.
Untuk mentransformasi BUMN, sejak awal saya bilang harus ada program bersih-bersih BUMN.
Program ini tidak hanya tadi secara karakter dengan fondasi akhlak, tetapi juga good corporate governance.
Nah, kalau kita lihat banyak sekali isu yang terjadi sebelum tentu saya diberikan amanah.
Tetapi kembali yang saya sampaikan, yang namanya perbaikan daripada sistem good corporate governance itu terus harus berlangsung.